Dari ratusan siswa yang hanyut terbawa arus sungai di Sleman, Yogyakarta.
Saat ini masih ada sejumlah siswa yang masih dalam pencarian oleh tim SAR gabungan.
Paling tidak satu orang siswa, menurut pernyataan atau penuturan salah satu siswa.
Yang mengikuti kegiatan outbound, mereka telah mengingatkan guru pembimbing.
Untuk mengurungkan kegiatan tersebut.
Sejumlah orang tua siswa SMP 1 Turi Sleman, Yogyakarta.
Masih mendatangi sekolah pada Sabtu pagi.
Mereka menunggu kabar sejumlah siswa yang belum diketahui keberadaannya.
Menurut penuturan salah seorang siswa yang mengikuti kegiatan outbound,
Kejadian berlangsung dramatis, guru pembimbing telah diingatkan oleh sejumlah murid.
Karena pada saat itu cuaca mendung dan sudah terjadi hujan.
Rasanya jelek, udah dibilangin juga gurunya yang Pak itu. Cuma ngeyel, nggak apa-apa cuma hujan gitu. Waktu kejadian itu tiba-tiba air menerjang atau seperti apa? air, Seperti tsunami, air langsung menerjang gitu. Harapan saya itu kalau hujan itu ya tidak usah.